Nyambung? Enggak. Alhamdulillah.
Bur. Cang hijau.
Harus bikin donat yang spesial, enak, dan empuk.
Nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan area.
Bang, ojek, Bang.
Mau ke mana lo?
Amin, ngapa lu lari begitu? Nggak apa-apa, Beh. Beh, lihat Neng Ineke.
Pagi-pagi bengong. Itu dia, Jak. Sepi. Ya kalau sepi lu ngider.
Saya Entis. Pinjam.
Mungkin hpnya mati, Pur.
Coba lagi aja nanti.
Mak, kita bikin donat.
Mesesnya berapa? Donat kejunya.
Berapa? Itu aja kok.
20. Bikin pas.
Ini donatnya kita jual berapa ya, Mak?
Kalau emak hitung-hitung, modal bikin satu donatnya sekitaran 5 ribuan dah.
Ribuan itu artinya 5.000 lebih dikit ya, Mak?
Lu kenapa sih, Min?
Katanya udah keterima kerja, tapi masih ngelamun aja lu.
Neng Ineke, Pok.
Ditelepon nggak diangkat.
Di SMS nggak dibales.
Padahal saya cuma mau ngucapin terima kasih.
Gara-gara Neng Ineke, saya jadi keterima kerja.
Paranin ke rumahnya.
Ingat ya, jualnya jangan kurang dari 7.500.
Terserah deh, Pomumun mau jual berapa.
Ih, ini donat spesial, dijamin enak.
Pakai bahan nomor 1.
Resepnya aja dari majalah.
Iya kan, Mak?
Es dawet segar bugar.
Lo mau bubur kagak?
ia neng ineke
Halo.
ia neng ineke
Iya, Neng Ineke.
ia neng ineke
Saya udah ganggu.
Cuma mau bilang terima.

Gara Neng Ineke, sekarang saya udah kerja.

Saya belum bisa nengok Neng Ineke.
Soalnya harus kerja.
Neng Ineke lagi di rumah saudaranya.
Terus sama saudaranya dibawa ke rumah sakit.

dia kena tipes
Ojek, Bang.
Jack. Ya, Bang.
Ayo.
Pok, saya kerja dulu ya. Mau nganter rombongan, mau lamaran.
Eh, Kang Ojak.
Apaan nih, Jak?
7.500. Terserah dah, Mpok mau jualnya berapa?
Kagak kira-kira lu, Jak.
Masa naruh donat di warung harganya 7.500 sih?
Ya kata Tati ini donat spesial, rasanya juga enak.
Pakai bahannya nomor 1.
Lihat resepnya di majalah.
Jualan bubur enak kagak?